Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10 ini.
Gak kalah sama Dea dan juga sama Hanum, Jakarta juga terus bersolek jelang pelaksanaan Asian Games yang tinggal menghitung hari.
Salah satunya adalah memperbaiki akses pejalan kaki di sekitar Gelora Bung Karno.
Nyaman menjadi kesan pertama yang dilontarkan para pejalan kaki di trotoar kawasan Gelora Bung Karno Selasa pagi.
Penataan trotoar di kawasan utama perhelatan Asian Games 2018 dengan total panjang 2 km ini.
Rampung pada 21 Juli lalu. Bagus sekali ya dia ya.
Dan perhelatan Asian Games 2018 sudah di depan mata dan sejumlah fasilitas umum pun terus dibenahi.
Salah satunya adalah trotoar di kawasan Gelanggang Olahraga Bung Karno Senayan yang terlihat makin cantik.
Trotoar dengan lebar 7 meter ini nyaman untuk para pejalan kaki.
Jangan sampai aja nanti ada pengendara motor yang naik ke situ ya.
Nah, kita akan lihat bersama nih seperti apa sih nyamannya trotoar di kawasan GBK Senayan.
Sudah ada rekan kita Mahardika Utama di sana.
Dika, tadi saya lihat cuplikannya bagus sekali trotoarnya.
Anda kini sedang berada di sana.
Bisa Anda jelaskan nggak sih dengan mata kepala Anda menyaksikan sendiri definisi trotoar yang nyaman di Senayan ini seperti apa, Dika?
Selamat siang, Dea dan juga Hanum.
Seperti kalian yang cantik.
Trotoar di depan Gelora Bung Karno juga sudah semakin cantik.
4 hari menjelang pelaksanaan Asian Games yang akan digelar pada tanggal 18 Agustus 2018 mendatang.
Saat ini Dea dan Hanum, saya berada di trotoar yang atau akses pejalan kaki di Jalan Gerbang Pemuda yang memiliki panjang sekitar 500 meter.
Dan berjalan kaki di tempat ini memang seperti apa yang dikatakan oleh warga yang tadi saya wawancara memang cukup nyaman.
Karena memiliki lebar yang cukup luas.
lebarnya mencapai dua belas meter
12 meter.
Dan ada tiga bagian di trotoar ini yang bisa dibedakan dengan warna yang berbeda-beda.
Warna hijau yang ada di samping kiri saya ini adalah akses untuk pesepeda.
Dan sementara warna abu-abu di tempat saya berdiri saat ini adalah akses untuk pejalan kaki ataupun juga untuk berlari.
Dan yang warna kuning Dea di sebelah sana atau di sebelah kanan saya, ini merupakan guiding block yang merupakan akses untuk disabilitas atau penyandang disabilitas.
Dan ini sudah rampung.
Sejak tanggal 21 Juli 2018 lalu.
Sebenarnya bukan hanya di kawasan Gerbang Pemuda saja yang dikerjakan oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Tetapi juga ada paket pengerjaan di area lain yang merupakan mengelilingi Gelora Bung Karno, yaitu di Jalan Senayan, Pintu Senayan 1.
Tetapi penyempurnaan-penyempurnaannya yang masih harus terus dikebut lagi sebelum tanggal
kemudian selamat berjalan ke sana
Juli mendatang. Dea, Hanum.
Ya, Mahardika, menarik.
Kalau siang hari mungkin terlihat bagus ya.
Apakah kalau malam hari bagaimana?
Apakah Anda melihat di sana sudah ada cukup penerangan?
Yang kemudian terpasang di sepanjang halte.
Ini kan juga pertandingan tidak hanya di siang ataupun sore.
Tapi juga di malam hari, Mardika.
Betul sekali, Dea.
Lampu penerangan jalan ini juga memang sudah ada di Jalan Gerbang Pemuda ini.
Atau juga sudah bisa menerangi trotoar di tempat saya melaporkan saat ini.
Dan halte-halte juga sudah terpampang begitu atau sudah tersedia.
Di Jalan Gerbang Pemuda maupun di Jalan Asia Afrika dan juga di Jalan Pintu Senayan 1.
Dan ini nantinya menjadi akses transportasi bagi para penonton.
Yang akan menyaksikan pertandingan-pertandingan yang dihelat.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Tetapi yang masih kurang ini adalah jumlah dari tempat sampah.
Karena jumlahnya memang tidak begitu banyak.
Hanya tersedia di setiap halte.
Saja dengan jarak yang masing-masing halte cukup jauh.
Dari satu halte ke halte lainnya seperti sekitar 300 sampai 400 meter begitu.
Dan yang juga masih harus disempurnakan lagi.
Masih belum banyak rambu-rambu lalu lintas khususnya untuk pejalan kaki.
Terkhusus lagi untuk akses menyeberang jalan.
Tadi saya mencoba untuk menyeberang jalan dari TVRI ke Jalan Gerbang Pemuda ini.
Tapi memang belum ada semacam tombol dari lampu rambu-rambu lalu lintas.
jadi saya mencoba untuk menyeberang jalan
Sehingga agak menyulitkan bagi para pejalan kaki untuk menyeberang.
Karena kendaraan-kendaraan yang melintas di kawasan ini.
Melaju dengan kecepatan yang cukup tinggi.
Meskipun sudah ada zebra cross di kawasan ini.
Dan untuk akses disabilitasnya juga tadi saya melihat sampai ke ujung di belakang saya.
Tempat untuk menurun atau untuk naiknya itu masih terlalu curam begitu.
Jika standarnya adalah 3 derajat kemiringannya.
ini tadi masih terlalu curam sehingga masih terlalu curam
Masih berpotensi untuk membahayakan penyandang disabilitas.
Tadi saya mencoba untuk menghubungi ketua dari Koalisi Pejalan Kaki Alfred Sinaga.
Begitu yang menyatakan bahwa memang masih harus ada penyempurnaan lagi.
Dan penyempurnaan-penyempurnaan ini dipastikan oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Akan selesai sebelum tanggal 31 Juli 2018 mendatang.
Karena nanti setelah itu satu persatu kontingen dari peserta Asian Games sudah akan hadir.
Nah, kalau di kawasan Gelora Utama Bung Karno ini sudah selesai.
Satu sudah hampir selesai semuanya, tinggal disempurnakan saja.
Berbeda dengan trotoar yang ada di kawasan Sudirman Tamrin yang dikerjakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Yang masih dalam proses pengerjaan dan juga sama ditargetkan selesai sebelum tanggal 31 Juli mendatang.
Dea, Hanum, mungkin nanti sore Anda berniat untuk olahraga atau lari sore di sekitar Gelora Bung Karno ini.
Ini akan menjadi waktu yang tepat dan akan sangat nyaman.
Karena trotoarnya sudah semakin cantik seperti kalian.
Aja nih Mahardika ya.
Nih Dika, kita nggak mau olahraga.
Kita mau foto-foto aja sambil nemenin Dika olahraga gimana?
Terima kasih Dika atas laporannya langsung dari Senayan, Jakarta.